Mundur, mundur, mundur.
Inilah dia Sang Saka Merah Putih.
Gagah nan luar biasa.
Ya, menjelang memperingati Hari Jadi Indonesia ke-76 pada 17 Agustus mendatang,
Tim gabungan yang terdiri dari polisi, Satpol PP, dan Kodim 08.
Dan nelayan Trenggalek ini membentangkan bendera merah putih raksasa.
Di pantai Dusun Tasikmadu, Desa Tasikmadu, Kecamatan Watulimo, Senin siang.
Bendera berukuran 76 meter dengan lebar 17 meter ini mempunyai arti.
Yakni angka 76 mencerminkan usia kemerdekaan Indonesia.
Dan 17 adalah tanggal hari kemerdekaan.
Bupati Trenggalek berharap semangat Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh.
Dapat diaplikasikan secara nyata di wilayah Trenggalek.
Dengan mendukung penuh upaya vaksinasi nasional COVID-19.
Harapannya satu, semuanya kompak.
Mendukung langkah pemerintah TNI Polri dalam mengatasi pandemi COVID-19.
Dan sekali lagi di Watulimo ini juga banyak sektor esensial.
Mulai dari perikanan, kemudian juga sektor-sektor strategis seperti pariwisata.
Ini harus bisa pulih.
Pembentangan bendera raksasa ini sebagai upaya untuk membangkitkan semangat nasionalisme.
Sekaligus mengingatkan masyarakat untuk menyukseskan program vaksinasi nasional.
Yosibio Novianto, Trenggalek, Jawa Timur.